Inilah rekaman video amatir saat kebakaran melanda sejumlah rumah kontrakan di kawasan Sumur Batu, Kemayoran, Jakarta Pusat, Minggu siang.
Kencangnya tiupan angin serta kondisi rumah yang terbuat dari semi permanen membuat api dengan cepat melahap habis bangunan.
Api baru bisa dipadamkan setengah jam setelah 19 unit mobil damkar diterjunkan ke lokasi.
Belum diketahui pasti penyebab terjadinya kebakaran, namun sejumlah warga mengaku sempat mendengar suara ledakan dari lokasi kebakaran.
Kebakaran menghanguskan 3 unit rumah di Jalan Pedati Timur dalam Kecamatan Jatinegara, Jakarta Timur, Minggu siang.
Kebakaran yang diduga berasal dari korsleting listrik dari sebuah rumah yang kemudian merambat ke dua rumah lainnya.
Kebakaran yang berada di permukiman padat penduduk ini membuat api dengan cepat membesar dan merambat ke dua rumah lain.
Satu orang penghuni sempat dibawa petugas karena terlalu banyak menghirup asap hingga pingsan.
Petugas Sudin Damkar berusaha memadamkan api agar tidak semakin membesar dan menyambar ke rumah lainnya.
Lima kios dan satu rumah yang berada di Lebak Bulus, Jakarta Selatan, Minggu dini hari ludes terbakar.
Kobaran api terus membakar sejumlah bangunan yang berada di Jalan Lebak Indah 4, Lebak Bulus, Jakarta Selatan, Minggu dini hari.
Sedikitnya ada 6 bangunan yang terdiri dari 5 kios dan satu rumah yang ludes terbakar dalam peristiwa tersebut.
Diduga api berasal dari salah satu kios bensin eceran sehingga dengan cepat membesar dan merambat ke bangunan lain.
Tidak ada korban.

Sejumlah penghuni berhasil menyelamatkan diri sebelum api membesar.